Kita bergeser ke informasi lainnya.
Tiang penyangga jalan tol Becakayu di Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur ambruk pagi tadi.
Akibat insiden ini, sejumlah pekerja mengalami luka-luka dan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Bangunan tiang yang masih dalam proses pengerjaan ini terlihat hancur.
Material konstruksi juga terlihat berantakan di bawah tiang beton ini.
Sebanyak 7 orang pekerja terluka akibat tertimpa material bangunan.
Kan mata udah mulai capek kan, ya udah saya telentang-telentang aja.
Terus teman saya bangun, lagi ngeliat tuh bang, berdiri di situ.
Ya kan pas di posisi pinggir dia ngeliatin aja kan.
Nah, setelah waktu itu lama-lama, udah, wah gitu bunyi.
Ya udah begitu kejadian, jadi ngucap-ngucap dia.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Gitu. Lagi kerja, Bang?
Ini lagi kerja barusan.
Ada korban, Bang?
Ada berapa orang korban?
Informasi sih.